Gue lebar ya?
Ih, bukan. Tapi wangi minyak kesturinya tuh tajem banget.
Tahu rumahnya Purnomo nggak?
Saya Ojak temennya Pur yang mau foto itu.
Langsung ke rumah saya yuk.
Saya boleh nanya?
Neng udah pernah ke PRJ?
Bukan belum pernah, tapi tiap tahun.
Oh, hebat atuh ya. Berarti Neng udah tahu rute jalan ke sana ya.
dan selamat malam
Petasan.
Ada masalahkah?
Bukan masalah lagi, John.
Di sini suka ada penggerebekan Satpol PP loh.
Ah, yang bener, cuy.
Di tengah ikhtiar mencari nafkah.
Selalu banyak penghalang.
Tapi aku selalu tabah.
Eh, mau ke mana lu?
Gue mau jalan dulu.
Mau ke tempat gebetan gue dong.
Biasa aja dongnya.
Hei, mau ke mana lu?
Mau ikhtiar tempat lain, cuy.
John, hati-hati, ntar lu dikejar mama.
Apa yang bisa gue bantu buat kamu?
Aku mau minta tolong prinin ke warnet.
Terus fotokopi 100 lembar.
Emang kamu mau nyetak apaan?
Aku mau nyetak brosur buat ikutan bazar.
Wah, kamu hebat ya.
Gue ikut bangga.
Mulut gue lebar ya?
Tapi wangi minyak kesturinya tuh tajem banget.
Mas, ya, tahu rumahnya Purnomo nggak?
Saya ojak temennya Pur yang mau foto itu.
Langsung ke rumah saya yuk.
Ntar kalau lo ketemu Pur.
Suruh ke rumah gua penting ya.
Saya nggak disuruh.
Abang jualan petasan.
Oh ya.
Sap.
Hari yang indah. Weh, lu jual petasan di sini. Kalau kebakaran lu mau tanggung jawab.
Mas Pur, udah. Udah, Ani.
Ini uang kembaliannya. Udah.
Uang kembaliannya buat Mas Pur aja.
Ada lagi yang bisa gue bantu?
Aku sudah dapat percetakan yang murah dan bagus.
Untuk bikin standing banner.
Aku bisa antar kamu sekarang ke sana.
Bang Udin baik banget.
kita balik ke sana ya
Kita berangkat sekarang ya.
Mas Pur, makasih ya.
Aku pergi dulu.
Strategis buat berniaga.
Jualan petasan? Iya, mau beli. Yang ini berapaan, Bang? Yang itu 50.000, petasan paling
Kenceng. Ya, aku cuma punya 10.000. 40-nya ngutang dulu deh, Bang. Nggak bisa, ribet nanti.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang fotografernya udah datang. Ya Allah, Bang, kok dadakan sih? Tadi kan
Belum mandi, belum dandan, belum ganti baju. Abang gimana sih?
Heh, lo malah ketawa lagi. Ini mendingan lo ke belakang sembari lihat tuh yang di oven gosong apa enggak.
Tadi ojak pesen, kamu disuruh ke rumahnya, penting. Ada apa ya?
Oh, gue tahu. Bentar. Halo, Nang.
Lu nggak bilang gue sih. Ya udah, gue langsung ke sana.
Oke, Nang.
Bilang dong kalau teman gue udah ketemu sama si Ojak. Kan saya nggak tahu, Pur, itu teman kamu.